Kemudian mengelaborasi terlebih dahulu antar capres dan cawapres.
Kalau sudah siap, waktunya adalah 2 menit mulai dari kata pertama yang diucapkan.
Kami tidak ingin banyak bicara.
Kami sudah paham persoalan bangsa ini dan tahu apa yang harus kami lakukan.
Kami tidak punya potongan diktator atau otoriter.
kami tidak punya
Kami tidak punya rekam jejak melanggar HAM.
Kami tidak punya rekam jejak melakukan kekerasan.
Kami juga tidak punya rekam jejak masalah korupsi.
Jokowi Amin akan pertaruhkan jabatan dan reputasi.
Dan akan kami gunakan semua kewenangan yang kami miliki untuk perbaikan bangsa ini.
Bisa dilanjutkan, Pak, masih ada waktunya.
Ada hal-hal positif yang harus diapresiasi dari pasangan lawan debat malam ini?
Tidak akan dimanfaatkan, silakan paslon 01.
Baik, silakan Imam.
Selanjutnya, kesempatan berikutnya kami berikan pada paslon nomor 02.
Untuk menyampaikan pernyataan penutup yang bernuansa menyejukkan.
Termasuk apresiasi kepada paslon lainnya.
Selama debat berlangsung.
Elaborasi dua pesan utama yaitu damai dan positif.
Waktu 2 menit dimulai saat Bapak berbicara.
Jaksa dan polisi.
Adalah prasyarat bagi suatu negara yang berhasil.
Untuk itu, kami apabila menerima mandat dari rakyat,
Hal ini yang akan kami perkuat.
Hal ini akan kami perbaiki.
Terutama kami akan bicara realistis.
Untuk orang supaya kuat.
Supaya tidak korup.
Ini yang harus kita bangun penyelesaiannya.
Jadi yang kami ingin adalah.
Bicara penyelesaian akar masalah.
Kita tidak mau cari kesalahan kecil-kecil ini.
Atau kita mau mengatakan ini salah, itu salah, siapa yang salah, tidak.
Kami melihat ini persoalan bangsa.
Kami ingin menyelesaikan akar masalah.
Karena itu, kami bertekad untuk menghentikan kebocoran.
Kami bertekad menaikkan tax ratio.
Tapi terjadi kebocoran-kebocoran kekayaan.
Kekayaan kita mengalir ke luar negeri.
Ini bukan salah siapa saja.
Ini salah kita bersama sebagai bangsa.
Dan ini kesalahan elit yang membiarkan ini sudah puluhan tahun.
Kita mau cari masalah jalan keluarnya.
Kita perbaiki, kita lipat gandakan gaji-gaji hakim, jaksa, dan polisi.
Dan dengan demikian kita berharap akan ada lembaga hakim.
Lembaga polisi, lembaga jaksa yang tidak dapat dikorupsi.
Mereka the incorruptible of our country.
Kita harus cari the best and brightest untuk di lembaga-lembaga itu.
Supaya mereka menjadi pilar sehingga kita bebas dari korupsi.
Waktunya habis, Pak Prabowo.
Ini kelihatannya fair, Mam, karena dari paslon 1 maupun paslon 2.
Belum ada atau tidak ada yang memberikan apresiasi pada malam hari ini.
Tetapi kita sambut, ya.
Kita tepuk tangan untuk paslon 1 dan paslon 2.
Pak Jokowi, Pak Ma'ruf Amin, Pak Prabowo, Pak Sandi.
Namanya debat harus seru. Iya.
Kita boleh kembali dulu, Pak.
Ini belum selesai, Pak.
Silakan Pak Jokowi, Pak Ma'ruf, Pak Prabowo.
Kita kembali sejenak, Pak.
Ini masih bagiannya moderator, Pak.
Jadi belum boleh dipotong.
Ini karena begitu akrab dan hangatnya ke empat pasangan.
Jadi tidak memberikan hal-hal positif, apresiasi, tapi hangat ya. terlalu damai, Pak. Baik.
Jadi para penonton, pendengar dan warganet, inilah akhir debat pertama Capres Cawapres 2024.
Masih akan ada 4 debat lagi yang diselenggarakan oleh KPU.
Dan semoga debat perdana ini mampu membantu memantapkan pilihan Anda.
Pilihan rasional dengan tetap menghormati perbedaan yang ada.
Jangan sampai perbedaan mencabik-cabik dan melemahkan kita sendiri.
Untuk Anda, khususnya warganet, ada kutipan dari seorang teman pegiat media sosial yang baru saja berpulang.
Media sosial itu ibarat jendela kecil untuk menafsir siapa kita.
Rawatlah demi masa depan yang lebih baik.
Bijaksanalah menggunakan jari-jari Anda.
Kami mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Terima kasih juga untuk seluruh tim pendukung paslon yang penuh semangat namun tetap terkendali mengikuti debat pertama ini.
Ingat, suara Anda sangat berharga untuk turut menentukan masa depan Indonesia.
Baik, dan selanjutnya mari kita sambut bintang radio RRI yang cantik, suaranya.
Ingat, gunakan hak pilih Anda karena Indonesia adalah rumah kita.
Tepuk tangan untuk Dorcas.
Hanya bilik bambu tempat tinggal kita.
Beratap jerami, beralaskan tanah.
Namun semua ini punya kita.
Memang semua ini punya kita sendiri.
Hanya alang-alang pagar rumah kita.
Tanpa anyalir, tanpa melati.
Hanya bunga bakung tumbuh di.